Nah, seperti janji kami tadi, bagaimana kondisi harga dan juga ketersediaan pangan di Ramadan kali ini.
Ada koresponden CNN Indonesia, ada Arya Dita Utama yang berada di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Halo Arya Dita, wah ini di pasar kayaknya ada yang seger pagi ini ya.
Seger bagi para pengunjung pasar.
Bagaimana pantauan Anda melihat gairah atau apa ya banyaknya warga yang sudah berbelanja di bulan Ramadan ini?
Ya, halo, selamat pagi Puspa dan juga Rian yang ada di studio.
Memang meskipun saat ini sedang turun hujan, tapi jika Anda lihat di depan saya ini Anda bisa
Memang saat ini di Pasar Induk Kramat Jati sendiri suasana sangat ramai.

Sejumlah pedagang ada di sini dan tadi, maaf saya membuat catatan karena memang.

Induk Kramat Jati terpantau sebanyak 14.000 atau
Belas sampai 15.000 per kilogram. Dan memang.

dan memang perlu diingat
Induk Kramat Jati sendiri.
Memang lebih murah ketimbang di pasar-pasar lain.
Karena memang di sini merupakan salah satu tempat masuk.
Untuk sumber sayur mayur dan juga buah-buahan.
Sehingga memang tadi kalau saya sebut.
Bahwa cabai merah keriting yang harganya sekitar di sini.
14 sampai 15 ribu.
Maka di luar di pasar misalnya.
Pasar Kramat Jati yang berjarak sekitar 3 km dari sini.
sedangkan untuk misalkan harga harga lain
Misalnya ada cabai merah besar.
Di sini harganya juga terpantau.
Masih stabil 16.000 per kilogram.
Kalau di luar sekitar 40 ribu per kilogram.
Terus kemudian ada cabai rawit merah.
Harganya sekitar Rp27.000 per kilogram.
Kalau di luar mencapai 60.000 per kilogram.
Dan untuk cabai rawit merah sendiri.
Ternyata telah terjadi kenaikan.
Sekitar Rp3.000 per kilogram.
Di mana sebelumnya.
Per hari sebelumnya dijual sekitar 24.
Selain itu juga terdapat terpantau.
Kenaikan untuk cabai rawit hijau.
Yang berkisar sekitar 11.000 per kilogram.
Atau naik jadi Rp3.000 per kilogram.
Dan sedangkan kalau di luar.
Harganya bisa mencapai 30.000 per kilogram.
Selain itu juga misalnya ada kenaikan juga.
Untuk di harga bawang putih.
Di mana tercatat harganya sekitar Rp29.000 per kilogram.
Naik sekitar ya Rp500 saja per kilogram.
Tapi kalau di luar.
Ini bisa mencapai 50.
Per kilogram untuk bawang putih.
Sementara itu untuk harga-harga pangan lainnya.
Memang terpantau stabil.
Misalnya ada kentang sedang.
Harganya sekitar 13.000 per kilogram di sini.
Tapi di luar bisa 18.
Kemudian ada buah tomat.
Harganya 8.000 per kilogram.
Dan kalau di luar sekitar 12.000 per gram.
Kelapa kupas harganya sama.
Mohon maaf, Pak.
Memang di sini sempit sekali.
Terus kemudian ada kelapa kupas,
Ada semangka 5.000 per kilogram dan jeruk Medan.
Sekitar 27.000 kilogram atau.
Tapi ternyata kalau misalnya beli di pasar Kramat Jati,
yang berjaya sekitar tiga per kilogram di sini
Harganya lebih murah.
Sekitar 20.000 per kilogram.
Atau lebih murah 7.000.
Ketimbang Anda beli di pasar induk Pasar Kramat Jati itu sendiri.
Dan mungkin kita akan berbincang.
Memang salah satu.
Tapi mungkin kita harus masuk ke dalam lagi.
Perlu saya sampaikan juga bahwa.
Memang saat ini.
seperti yang anda ketahui
Jakarta saat ini.
Untuk Jakarta.
Dan sekitarnya wilayah Jawa Barat.
Dan dilanda hujan.
Untuk itu diperkirakan bahwa harga cabai sendiri.
Mungkin akan mengalami fluktuasi harga.
Dan walaupun ini mengalami sedikit kenaikan.
Untuk saat ini memang harganya.
Saya tadi tanya.
Sejumlah pedagang masih disebut.
Baik, nah kita akan coba tanya ke Bapak ini.
Lagi Pak, maaf mengganggu.
Boleh tanya nggak?
Harga beli cabai rawit merah sendiri.
Oh, tukang manggul.
Ternyata banget.
Buka.
Berarti kita harus cari lagi.
Untuk mengenai tanggapannya.
Harga yang terjual.
Di Pasar Induk Kramat Jati ini sendiri.
oh di situ
Tapi.
harga yang lain
Kita coba tanya-tanya harga yang lain lagi mencari penjual lain.
Ini bawang merah ya.
Halo, selamat pagi.
Bapak di sini penjual atau pembeli?
Jual bawang merah?
Boleh tahu nggak, Pak?
Harga jual kol sekarang ini berapa?
Kilogramnya atau berapa?
Itu ada kenaikan atau stabil?
Harga turun dikit.
Berapa emang tadi sebelumnya, Pak?
Kalau boleh tahu?
Waktu puasa 2 hari sampai 9.000.
Kenapa tuh Pak kira-kira bisa turun?
Pasokannya itu gimana?
Banyak ya.
Kalau soal pembelinya gimana, Pak?
Sampai saat ini.
Untuk ya, memasuki bulan kedua.
Bulan Ramadan.
Kalau mahal pasti naik lagi sih.
Terima kasih, Pak Edi.
terima kasih pak
Kita coba cari lagi.
Informasi harga-harga angkot tadi yang belum ditanyakan.
Di sini saya lihat ada terong.
Maaf Pak, boleh tahu Pak,
Ini sawi harganya berapa Pak sekarang, maaf?
Maaf, dengan siapa namanya, Pak?
Berapa namanya siapa, maaf?
10.000 seikat ya tadi ya?
Harganya naik turun atau gimana, Pak Halim?
Stabil aja nih Pak ya.
Kalau untuk membeli gimana?
Masih banyak nggak minat yang beli?
Pasarnya sepi sekarang.
Lagi sepi nih Pak ya?
kenapa tuh pak gara gara bisa sepi
Kurang tahu ya.
Hujan ya, bener sih tadi ya mungkin.
Sepi ya, sini sepi.
Hmm, gitu ya.
Nanti rencana jual sampai jam berapa nanti, Pak?
Sini?
Sampai jam 6 pagi di sini ya?
Semoga dagangannya sukses Pak ya.
makasih pak alim
terima kasih sekali sekali sekian bincang bincang saya dengan sejumlah pendapatan di sini
Untuk mengetahui informasi lebih lengkapnya, Anda bisa mengecek ke infopangan.jakarta.go.id.
Untuk melihat harga-harga pangan yang ada di seluruh pasar tradisional ada di Jakarta.
Silakan Rian dan juga Puspa.
Baik, Arya Dita Utama.
Seru sekali ya mereka berada di hiruk pikuk pasar seperti itu.
Selamat bertugas kembali, Arya Dita Utama.